Kapal Republik Indonesia KRI Arda Dedali 404 tiba di Markas Komando Armada 2 di Surabaya.
Setelah menempuh perjalanan hampir satu bulan dari Korea Selatan.
Kapal selam buatan Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering itu.
Melengkapi kapal selam milik TNI Angkatan Laut menjadi 4 unit.
KRI Arda Dedali 404 merupakan kapal selam setipe dengan pendahulunya.
KRI Nagapasa 403 yang juga dibuat di galangan yang sama.
Kedatangan Arda Dedali yang membawa lebih dari 40 awak ini.
Disambut Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana Ade Supandi.
Dan perwakilan dari pemerintah Korea Selatan.
Hadirnya kapal kedua ini sekaligus menjadi penanda alih teknologi dari Korea Selatan ke Indonesia.
Pasalnya, pada Juli mendatang, kapal selam ketiga yakni KRI Nagarangsang 405.
Akan dibuat bersama di kalangan PT PAL Indonesia.
Pembuatan kapal ketiga ini diharapkan menjadi momen Indonesia memproduksi.
Kapal selamnya sendiri.
Nah, ini membuat kapal selam dengan platform yang mampu bertahan di kedalaman 300 meter itu nggak mudah.
Salah-salah nanti kayak kerupuk nanti kalau di dalam gitu kan.
Oleh sebab itu, teknologi ini saya kira merupakan awal yang bagus bagi PT PAL.
Untuk mempelajari bagaimana membangun satu teknologi yang sangat sulit ini dan kompleks.
Tetapi dengan kerjasama ini tentu saja dimanfaatkan.
Dan dukungan TNI Angkatan Laut juga diberikan penuh pada PT PAL.
Untuk bisa membangun kapal.
Menurut Ade, idealnya Indonesia memiliki 12 kapal selam untuk menjaga teritori maritim tanah air.
Indonesia sendiri pernah memiliki kapal selam sebanyak itu di era 1960-an.
Dua kapal selam baru ini memiliki sistem tempur terbaru dan mampu melepaskan torpedo 533 mm.
Selain petinggi TNI Angkatan Laut, Arda Dedali dan awak kapalnya disambut keluarga mereka.
Lebih dari 40 personel TNI Angkatan Laut ini bertugas lebih dari satu tahun.
Di Korea Selatan. Dua awak kapal bahkan tidak bisa menemani istrinya melahirkan karena bertugas.
Waktu itu waktu ke Korea hamil 5 bulan.
Sekarang umur 9 jalan tanggal 31 bulan ini.
Kalau dipikirkan sih nggak ada.
Cuman kita banyak-banyak berdoa aja biar kita nyampe Indonesia dengan selamat gitu aja.
Sangat senang sekali.
Kehadiran KRI Nagapasa 402.
3 dan KRI Arde Dedali 404 menggantikan dua kapal selam lawas yakni Cakra 401 dan Nanggala 402 yang usianya hampir 40 tahun.
Nama Arda Dedali sendiri diambil dari nama salah satu busur milik Arjuna, tokoh pewayangan sekaligus anggota keluarga Pandawa.

k interes bahasanya jalan is itu cara piahit milik is